Gak ada bule pendek, mana ada bule pendek. Saya lumayan tinggi kok, Tante.
Aduh, Cat, Cat. Lu harus perhatiin bener-bener. Aduh, yang blebeb tuh sukanya lu deh, tau.
Gak sih? Lihat dong anak gue ganteng begitu. Ya kan? Lu lihat dong pacarnya anak gue juga tuh.
Cakep kayak gitu, cantik. Ah, lu gimana sih ah? Lu nggak mau makan? Pasti lapar. Gua kedengeran.
Ya udahlah guys, mau gimana lagi? Udah kejadian semua kok. Sekarang kita cuma bisa berdoa, berusaha, dan
Semoga aja Haikal bisa jadi jembatan untuk damainya si Oki sama Willy. Amin. Betul banget.
Mudah-mudahan aman ya kita, damai.
Udah lah, Will, gak usah kayak gini. Pikirin kebersamaan kita yang udah kita bentuk dari dulu.
Ya lah, Will. Gue kayak gini bukannya mau belain Oki. Gue gak belain dia. Cuma Oki sendiri yang cerita sama
Gue tadi malam. Kalau dia sama Nadine ini gak ada hubungan apa-apa. Oki ini gak nyimpan.
Sama Nadine. Lu jangan sampai salah paham gini dong. Kalau emang selama ini Oki sering pergi sama
Nadine. Ya itu juga gara-gara arah sekolahnya sama. Mon, gue udah gak mau ngomong lagi sama lo. Karena lo temannya.
Oki. Dan yang pasti, lu pasti belain Oki. Lu jangan salah paham kayak gini dong, Will. Cukup.
Mon. Gue udah gak mau denger lagi omongan lo. Ngerti lo? Will, lu apaan sih, Will? Hah? Lu jangan emosi gini dong.
parole tapi di mana woo diaretkan seperti ini belum mencoba saja
Sama Nadine itu gak ada hubungan apa apa.
Dan kalau emang lo mau deketin Nadine ya silahkan.
Oki pun juga pasti bakal ngalah sama lo.
Karena Nadine itu bukan tipe ceweknya Oki.
Gue tau banget Oki kayak gimana.
Udah lah, Mon. Lu sama Oki tuh sama aja.
Jadi pantas aja kalau lo belain Oki.
Lu gak usah bahas-bahas serigala lagi.
Bagus.
Atas sikap Willy tadi. Gue minta maaf banget.
Ngapain pakai minta maaf sama gue sih, Kal?
Yang penting sekarang tuh gimana caranya.
Biar Willy tuh bisa baikan lagi sama Oki.
Udah lah, mudah-mudahan Willy ntar cepet sadar.
Kita duduk di sini aja.
Kita duduk di sini gak apa-apa kan?
Gak apa-apa kok, terserah Macan aja.
Kamu dari tadi terserah terserah melulu.
Tapi terserah aja ya.
Ngambil aman nih.
Nyuri hatinya mami.
Cuy, siapa sih yang pilih restorannya?
Makannya banyak bener.
Lu gak takut gembrot lo?
Ya secara kan.
Tapi bisa dibungkus kan?
Gak mau rugi.
Itu kan anaknya Ica.
Pasti pacarnya Boy deh.
Cantik banget ya.
Cantik dari mana?
Pakai tetes mata yang banyak mata dikucek-kucek ya.
Belekan kali lo.
Kaca panon apa bilang cantik dari mana?
Gak lihat tuh.
Kakinya aja gede gajah.
Betis segede talas Bogor.
Kayaknya ada yang manggil mama deh.
Oh, yang bener aja.
Kayak artis aja.
Mama baru juga masuk kafe dipanggil-panggil.
Kayaknya benar ya, Tante.
Itu temennya macan.
Harus nemenin macan ke sana.
Macan kenalin tuh sama temen temen macan.
Asosiasi Mama Lebay.
Kalau gitu mama aja sama Reva ke sana ya.
Gak boleh.
Tapi kamu tuh harus siap-siap ya.
Soalnya teman temannya mama itu mirip kayak mama.
Tuh orangnya.
Maksudnya kurang-kurangin ya, Boy?
Udah deh tuh.
Tinggalin aja sini kali ya.
Eh, handphonenya bawa.
Dia ke sini ya?
Ya kenapa juga harus ke sini sih?
heeh eh ya nah adza lima puluh delapan
Reva. Cantik kan? Dan itu.
Yang kayak gini dibilangin.
Kuning abu-abu. Hai Boy, siapa?
Nama pacarnya? Kenalin ke tante dong. Boy, gimana nih? Kita kan belum pacaran. Oh, nggak apa-apa kali, Ref. Kan kamu
Emang gak mau jadi pacar aku? Ya, kenalan, kenalan. Oh iya, Reva, Tante. Halo Reva, cantik banget namanya.
Seperti mukanya. Makasih. Biasa aja, Kela. Iya ya, cantik ya. Kamu kan yang menang lomba cewek cowok oke.
Se-DKI kan? Iya, cocok. Aslinya ternyata lebih cantik ya. Tante lihat di TV aja. Cocok lagi. Saya nggak.
Lihat sama sekali. Ket, makanya punya TV atuh, Ket. Gitu ya. Blebeb lu ah. Lu blebeb lu. Aduh, yang blebeb tuh lu kales, Ket.
Lu perhatiin dong baik-baik. Nih, lihat deh tuh, Reva itu emang cantik, pinter, berprestasi. Sama sama Boy.
Ganteng dan berprestasi. Itu anak macan banget. Au. Macan ompong kali. Belum keles. Nih gigi gue nih masih.
Bagus. Udah biasa aja lah, nggak usah berlebihan ya. Ah. Cari perhatian banget sih. Macan, macan. Kat, katanya lu.
Mau ngenalin pacarnya anak lo tuh ke kita-kita. Mana? Sabar dong, sabar. Bisa sabar gak sih lo? Hah? Bisa?
Sabar kan lu? Gak keburu-buru kan lu?
Gak takut tua kan lo? Ya jelas gue terkenalin kok, sabar aja, biasa aja, kelos. Heuh, lebih kasebelen.
Yang jelas pasti jauh lebih cakep daripada dia. Mukanya, wajahnya Indonesia banget, original.
Indonesia. Nggak bule-bule belepotan KW 11 13 kayak gitu. Nggak ada bule pendek, mana ada bule pendek.
Anak gue ganteng begitu, ya kan? Lu lihat dong pacarnya anak gue juga tuh.
Itu cantik. Ah, lu gimana sih ah? Lu nggak mau makan? Pasti lapar. Gue kedengeran lu perut lu keroncongan. Lagian gue denger lu ngomong juga.
Biasanya lu sirik deh, makanya suka kesel.
Sirik sama lu sirik, gua ratu endorse sang primadona sirik.
Impossible, nggak mungkin. Aduh Gusti Nu Agung.
Makin keselak deh gue.
Ya udah, udah, udah.
Tapi jangan diadu-aduin dong.
Anak anak kita kan bukan anak ayam diadu aduin.
Biarin, diaduin aja.
Kenapa takut lu ya?
Ya udah, salam buat Misbar ya.
Gerimis bubar ya udah.
Ayo kita makan dulu.
Cepetan makan tuh, udah busung lapar lu.
Lagian ngapain juga sih mesti ke sini?
Gue sih jelas-jelas gue gak demen nih makanan di sini.
Gue gak bakalan mau bayar.
Lu yang bayar, gua pulang, gua bete.
Gue gak ada nafsu makan lagi.
Cuy, sampai ketemu kapan-kapan.
Macan mau nanya deh.